Pencarian 4 korban longsor di Hulu Lais, Lebong Selatan, Bengkulu terpaksa dihentikan.
Karena akses jalan menuju lokasi pencarian tertutup longsoran susulan.
Tanah lumpur dan batu besar kembali menutupi akses jalan menuju lokasi pencarian.
Setelah longsor susulan terjadi pada Jumat sore.
Hujan deras yang mengguyur lokasi membuat patahan tebing tanah dan batu runtuh.
Upaya pencarian menuju dua titik pencarian korban yang telah direncanakan terpaksa ditunda.
Karena kondisi medan dinilai membahayakan tim pencari.
Dua alat berat telah disiagakan di sekitar posko untuk membuka akses jalan menuju lokasi pencarian. Nunggu drone. Drone saya naikkan dulu, saya ngelihat, kan saya ngelihat di sana itu. Itu materialnya masih banyak. Biar drone dulu melihat bagaimana, nanti saya sampaikan.